Menjelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia 20 Oktober mendatang,
Perusahaan listrik negara bersiap menambah daya listrik untuk wilayah DKI Jakarta.
Hal ini untuk mengantisipasi terjadinya padamnya listrik saat pelantikan.
Pelaksanaan tugas atau pelaksana tugas Direktur Utama PLN mengatakan
Saat ini pihaknya telah menyiapkan daya tambahan untuk wilayah DKI Jakarta.
Terlebih menjelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden pada 20 Oktober mendatang.
Penambahan daya sendiri dimulai H-2 menjelang pelantikan.
Hal ini untuk mengantisipasi adanya peristiwa blackout yang terjadi di sejumlah wilayah di Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Mudah-mudahan kami sudah menyatakan bahwa H-2 sampai pelantikan dan sampai terbentuknya kabinet ya, itu kami siaga, PLN melakukan siaga, kondisi siaga artinya apa? DKI.
itu kami siaga